Beli jajanan, scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia. Papi? Papi lihat deh. Tasya nggak percaya sama Mami. Di mata dia
Apa yang kamu rasa benar, lakukanlah.
Kalau tidak, tinggalkan.
Kamu itu dari mana aja sih? Dari tadi ibu tungguin, ibu cari.
Kamu jadikan ketemu Pak Tristan di hotel itu?
Cerita dong, kok diem aja sih?
Pak Tristan itu pasti seneng banget ya sama kamu dikasih kue.
Oh my God, dia pasti langsung kepengen cium pipi kamu yang cantik ini.
Apaan sih?
Udah, cerita dong. Ayo dong Tasya, Ibu penasaran nih.
Kejadian apa-apa kok, Bu. Hah?
Nggak ada kejadian apa-apa.
Ya, ternyata Bu Maya udah ada di situ.
Terus Bu Maya ngambil kuenya Tasya dan
Tasya disuruh keluar.
Karena Bu Maya udah ngenalin Maudi sama Pak Tristan.
Tasya bener apa enggak? Gimana sih? Tasya.
Kamu duluan ke ruangan Mami.
Gosip aja terus ya, tikus-tikus dapur.
Mau dipotong lagi gaji kalian?
Kamu, aku mau bicara. Sini.
Sekarang kamu ceritain sama aku.
Dari mana kamu bisa dapat ide sampai ikut audisi jadi penyanyi di Hotel Venus?
Kalau ditanya, dijawab.
Jangan diam aja.
Mami jangan marah-marahin Tasya dong.
Bagaimanapun juga kan Tasya saudara aku.
Jadi Mami nggak boleh marah-marah kayak gitu sama Tasya ya.
Seharusnya tadi kita cerita sama Tasya.
Tapi Mami nggak percaya sih sama aku.
Aku udah capek dibohongin terus sama kamu dan ibu.
Aku juga udah mau ngelupain masalah ini kok.
Jadi nggak perlu diungkit-ungkit lagi.
Kamu juga udah bohong sama aku.
Kemarin kamu nyuruh aku nyanyi buat ngibur kamu.
Tapi ternyata apa?
Kamu ngerekam suara aku dan ngaku-ngaku kalau itu suara kamu.
Kamu dengerin aku dulu.
Aku ngelakuin ini semua bukan buat kepentingan pribadi aku sendiri.
Tapi untuk Cafe Pelangi ini.
Untuk kafe keluarga kita.
Kafe kita kekurangan uang.
Dan kita pinjam uang untuk operasional kafe.
Biar bisa tetap berjalan.
Mereka kasih kita 3 bulan untuk melunasi uang itu.
Dan kalau kita nggak ngelunasin uang itu,
Pas Hotel Venus ngadain audisi untuk nyari penyanyi.
Aku langsung audisi.
Ya, biar aku kira aku bisa menyelamatkan kafe ini.
Dan aku minta maaf kalau aku udah ngebohongin kamu.
Aku udah ngerekam suara kamu.
Tapi kamu ngertiin aku dong.
Ini semua tuh strategi.
Kamu pikirin aja deh.
Kalau misalnya kamu yang audisi,
Pasti Tristan bete.
Soalnya kalian udah salah paham.
Kamu udah nuduh dia maling.
Udah nuduh nyakitin kucing kamu.
Jadi kamu ngerti kan?
Kenapa aku ngelakuin itu semua?
Dan kamu harus percaya sama aku.
Aku ngelakuin ini semua buat kita semua.
Biar kita semua bisa berhasil.
Kamu harus bernyanyi.
Supaya semua orang bisa percaya sama kita.
Dan selama nggak ada yang tahu,
Pasti rencana kita akan lancar.
Jadi kamu nggak boleh bilang ke siapa-siapa.
Dan kamu jangan khawatir.
Suatu saat nanti.
Aku pasti akan ngasih tahu Tristan tentang semua ini.
Tapi jangan sekarang.
Soalnya kalau kita kasih tahu dia sekarang,
Nanti dia malah marah.
Kita harus tunggu.
Sampai dia tergantung sama kita.
Kamu setuju kan?
Aku udah capek dengerin semua cerita karangan kamu.
Emang kamu pikir aku sebodoh itu apa?
Atau mungkin kamu baca tulisan di jidat aku.
Orang kampung yang lugu dan gak ngerti apa-apa.
Aku tahu kok.
Sekarang kamu tuh lagi buat kebohongan.
Buat nutupin semua kebohongan kamu yang lain.
Dan itu nggak bakalan pernah ada habisnya.
Kamu lihat sendiri kan?
Ini sebabnya kenapa Mami nggak mau cerita sama dia.
Orangnya nggak pengertian sama sekali.
Karena di mata dia, kita berdua hanya penipu.
Padahal kalau dipikir, Mami ikut ngerawatin dia.
Karena di mata dia, kita berdua hanya penipu.
Padahal kalau dipikir, Mami ikut ngerawatin dia.
Gitu dong.
Bisa tegas.
gitu dong tas
Kamu bisa sinis seperti ini.
Asal tahu aja.
Aku lakukan semua ini bersama Maudy.
Atas izin ayah kamu.
Sekarang gini deh.
Buat apa aku susah-susah melakukan semua ini?
Kalau aku nggak dapet izin dari ayah kamu.
Papi lihat deh.
Di mata dia ya Mami itu udah jahat sekali.
Udah seperti ya ibu tiri yang nggak punya perasaan.
Yang kayak di dongeng-dongeng murahan itu loh, Pi.
Semua yang Mami lakuin gak ada artinya bagi dia.
Sayangnya hanya sama Maudi.
Aja apa kata hati kamu. Apa yang kamu rasa.
itu bahya certain
tak du nacionaler
tengok ituinct jujur
Supaya dia sadar, Pi.
Mengambil keuntungan dari dia tanpa alasan.
Jelasin sama dia.